Kita ke informasi selanjutnya, upaya pengerukan sampah laut di Teluk Jakarta masih berlangsung.
Sejak 17 Maret, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengeruk sampah di dasar laut.
Tepatnya di kawasan Blok Empang, Muara Angke, Penjaringan, Jakarta Utara.
Senin pagi 19 Maret 2018, personel gabungan dari Sudin Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu.
PPSU Jakarta Utara, UPK Badan Air dan anggota TNI kembali mengeruk timbunan sampah di Teluk Jakarta.
Dengan kondisi saat ini, diperkirakan pembersihan dapat selesai lebih cepat dari waktu yang ditetapkan, yaitu 7 hari.
Pada hari pertama, sampah sebanyak 19,34 ton berhasil diangkut secara manual.
Sedangkan pada hari kedua, yaitu hari Minggu, sebanyak 15 ton sampah berhasil diangkut dengan bantuan alat berat.
Selain sekitar 200 personel gabungan yang kembali bekerja hari ini,
Sebanyak 4 speedboat, 8 truk pengangkut sampah, 2 alat berat, dan 1 amfibi juga kembali diturunkan.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Pemprov DKI akan menyiapkan jaring di sungai untuk mencegah sampah sampai ke laut.
Sebenarnya kalau jumlah tonnya sampah per hari kita 7.000 ton ya di Jakarta.
Memang kotor harus dibersihkan. Ya.
Biar LH akan bersihkan dan harus dari hilir, di tengah, dan hulu.
Jadi kita nanti akan siapkan jaring-jaring untuk menjaring sampah yang keluar dari sungai-sungai di DKI.
Selain menyiapkan jaring-jaring tambahan untuk menangkap dan mengangkut sampah.
Anies meminta pemerintah daerah penyangga Jakarta membantu pengangkutan sampah yang setiap harinya mencapai 7.000 ton.